Tak setuju dengan keberadaan sebuah majelis zikir, kerusuhan pecah di Kecamatan Yosowilangun.
Puluhan polisi masih disiagakan hingga saat ini untuk antisipasi kerusuhan susulan.
Puluhan personil Sabara Polres Lumajang kembali datang dan berjaga-jaga di Padepokan Majelis Zikir dan Taklim Khotamaini di Dusun Kerajaan Desa Krai, Kecamatan Yosowilangun.
Mereka berjaga sekaligus mengantisipasi terjadinya kerusuhan susulan pasca kerusuhan Sabtu lalu.
Penjagaan akan dilakukan selama mungkin hingga situasinya dinyatakan normal.
Untuk hari ini yang dari Polres Sabara ini 10 personil, dari gabungan Rayon Polsek Polsek wilayah Rayon Timur 2 personil, jadi 25 personil.
Sementara itu, aktivitas di dalam padepokan sendiri masih terlihat sepi.
Sebab pimpinan majelis zikir beserta
Jamaahnya masih diamankan polisi.
Yang dipelajari itu pembenahan hati.
Jadi dengan keadaan apa pun, situasi apa pun, kondisi apa pun, kita harus tetap bersyukur.
Karena kita mengambil positifnya.
Sebelumnya pada Sabtu lalu, ratusan warga desa mengepung tempat kegiatan majelis zikir dan taklim khotama ini.
Warga akhirnya terlibat bentrokan dengan polisi yang menjaga di area majelis.
Selain dipicu oleh pemukulan salah satu warga oleh seorang santri, warga juga mengaku terganggu dengan aktivitas majelis taklim selama ini.
Yang menggunakan pengeras suara selama 24 jam.
Warga juga menganggap ajaran yang dilakukan oleh majelis zikir tidak sesuai dengan syariat Islam.
Tuduhan itu sudah dibantah oleh pengasuh Majelis Zikir.